Jajaran kepolisian Polres Lamongan Senin malam menggagalkan peredaran ribuan liter miras saat operasi lilin pengamanan malam pergantian tahun baru 2019.
Sementara di Jember, polisi menggerebek gudang penyimpan ratusan botol miras.
Ribuan liter minuman keras berbagai jenis diamankan petugas dari enam lokasi berbeda di wilayah hukum Polres Lamongan Senin malam.
Diduga minuman keras ini akan diedarkan pelaku saat perayaan malam tahun baru 2019.
Setelah berhasil disita, ribuan miras yang dikemas dalam botol air mineral serta jerigen ini kemudian diamankan Mapolres Lamongan.
Ribuan miras ini merupakan hasil operasi lilin yang dilaksanakan tim Jaka Tingkir Satuan Reserse Kriminal Polres Lamongan dalam menjaga keamanan selama malam pergantian tahun.
Kita lakukan upaya penindakan ya, dan hari ini dapat.
Rekan-rekan lihat bersama, ya kita bisa mengamankan kurang lebih 300 botol arak, ya total itu sekitar 450 liter, kemudian 48 jerigen berbagai ukuran, itu jenisnya tuak.
Sementara di Jember, Satuan Reserse Kriminal Polres Jember menggerebek dua gudang tempat penyimpanan minuman keras Senin petang.
Sementara di dalam gudang, polisi menemukan ratusan botol minuman keras berbagai merek yang masih bersegel.
Ini dari tersangka A ini sedang mengumpulkan dan bersiap-siap untuk menjual kepada masyarakat umum untuk dijualkan untuk mempersiapkan perayaan pesta malam tahun baru.
Penggerebekan dilakukan sebagai antisipasi beredarnya minuman keras saat perayaan malam tahun baru.
Dan hingga kini polisi terus melakukan penyisiran terhadap toko dan warung yang diduga menjual minuman keras.